Ada yang berbeda dalam perayaan Hari Ulang Tahun TNI Angkatan Udara kali ini.
TNI Angkatan Udara yang terkenal unggul dalam basis pertahanan dan performanya di udara,
Biasanya merayakan hari jadinya dengan mempertunjukkan demo pertempuran di udara atau dogfight.
Simulasi pembebasan sandera, hingga pemberian bahan bantuan via udara.
Tahun ini perayaan hari jadi lebih mengedepankan unsur edukasi dan pameran.
Landasan udara Halim Perdana Kusuma, Jakarta, yang biasanya tertutup dan dijaga ketat, pada 7 dan 8 April ini dibuka untuk umum.

Itu seperti ini dan ini pesawat, ini mobil, dan ataupun alat-alat yang
Bisa edukasi juga buat anak-anak ya? Iya, buat edukasi juga.
Kalau hari-hari biasa ditutup untuk umum, hanya hari-hari tertentu kayak HUT TNI yang AU yang ke-72 ini baru dibuka kembali, ya mau nggak mau.
Ya, suatu kehormatan juga lah buat saya pribadi.
Bisa melihat langsung pesawat-pesawat yang dimiliki TNI AU.
Pengunjung bersuah foto dengan latar belakang pesawat CN-295, Sukhoi, T-50 hingga mobil Paskhas.
Selain itu, pengunjung bisa menikmati bazar makanan dan minuman, pameran mobil antik, serta pertunjukan akrobatik udara tim pesawat Jupiter.
Jadi memang sebagai sarana juga untuk mendekatkan diri antara TNI AU dan masyarakat gitu, Mbak.
Biasanya masyarakat itu menanyakan ini pesawat buatan dari mana, terus kegunaannya apa, dan biasanya hanya seputar itu aja, Mbak.
Jadi pesawat ini buatan dari Spanyol. Lalu kebanggaan bagi kami bahwa pesawat kami ini adalah pesawat yang multifungsi.
Karena yang pertama ini bisa dipakai untuk misi VVIP, jadi sebagai pesawat angkutnya presiden kita, Presiden Jokowi.
Kemudian bisa juga sebagai.
Puncak rangkaian perayaan Hari Ulang Tahun TNI AU adalah Senin 9 April.
Agendanya adalah upacara, parade defile, pertunjukan drum band Akademi TNI AU Gita Dirgantara,
Serta satu pertunjukan udara yang dipastikan tidak mengganggu jadwal penerbangan komersil di Bandara Halim Perdana Kusuma.